Di lokasi inilah tim Badan Pengawas Tenaga Nuklir atau Bapeten.
Menemukan adanya kenaikan nilai paparan radiasi nuklir.
Hal ini diketahui setelah adanya uji tingkat radiasi di beberapa titik.
Dan ditemukan tingkat radiasi yang agak berlebih di dalam area perumahan tersebut.
Garis pembatas atau safety perimeter masih membatasi sebuah area lahan kosong.
Yang terletak di Perumahan Batan Indah, Kecamatan Setu, Tangerang Selatan, Banten pada Sabtu pagi.
Meski demikian, warga beraktivitas secara normal.
Tidak menunjukkan rasa khawatir yang berlebihan.
Saya sebagai warga memang tadinya agak khawatir juga.
Karena memang setelah diketahui bahwa Bapeten melakukan kegiatan untuk pengukuran lingkungan.
Ternyata ditemukan ada di sini tingkat paparan radiasinya cukup meningkat.
Sehingga ditindaklanjuti dan terus akhirnya ditemukan ada sumber radioaktif.
Yang kita sampai sekarang juga masih belum bisa mengetahui secara pasti.
Dengan adanya temuan tersebut, tim Bapeten mengeruk tanah di titik yang terpapar radiasi radioaktif.
Hasilnya ditemukan 5 titik yang memancarkan radiasi tinggi.
Tim kemudian memindahkan sumber radiasi untuk dianalisis di laboratorium Batan.
Saat ini daerah sini udah kosong.
Ini udah nggak ada sumber kontaminannya.
Tapi sumber kontaminan itu cukup lama saya kira ada di sini.
Sehingga dia kan udah kehujanan, jadinya ada air.
Nah, itu mungkin mencemari tanah.
Nah, oleh karena itu tanah-tanah di sini meskipun sumbernya sudah diangkat,
Tapi tanah-tanah di sini nampaknya juga tercemar.
Nah, oleh karena itu, kalau dilihat di sini itu ada traktor segala macam, itu mulai mengeruk.
Mengeruk tanah-tanah daerah yang diduga tercemar itu.
Kita keruk kemarin udah 2-3 hari kemarin udah dilakukan pengerukan itu.
Dan tanah-tanahnya itu sudah kita amankan di fasilitas limbahnya Batan.
Sementara itu, tim Gegana Polri, Unit Kimia Biologika dan Radioaktif.
Ikut turun tangan mendeteksi area lokasi terpaparnya radiasi radioaktif pada Sabtu siang.
Masyarakat diperbolehkan melihat areal tersebut dari radius 10 meter.
Atau jarak radius aman.
Dari paparan radiasi radioaktif.
Dari hasil yang sementara yang sudah kita peroleh bahwa memang adanya di bawah tanah gitu.
Jadi bukan, kalau kita kan kalau bocor kan ke permukaan.
Artinya seluruh daerah sini nanti kalau misalnya bocor itu daerah sini yang terkena.
Tapi ini bukan.
Saya sekali berani memastikan bahwa ini bukan dari aktivitas pengoperasian reaktor yang ada di Serpong.
Belum sampai ke sana.
Jadi saat ini seperti yang Pak Bunyamin sampaikan.
Kita benar-benar ingin menyelamatkan daerah.
Menyelamatkan daerah ini dan juga dampaknya mungkin ke masyarakat keluarga.
Itu yang harus kita dahulukan.
Sampai saat ini, jenis limbah yang dibawa dari Gedung Batan di Komplek Perkantoran Puspitek Serpong
Kota Tangerang Selatan masih dalam uji forensik.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang Selatan, Banten.